Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Tipikor Jakarta kembali menggelar sidang lanjutan kasus mega proyek KTP elektronik.
Dan rencananya akan ada 8 orang saksi yang akan dihadirkan hari ini.
Sidang ke-8 kali ini akan fokus tentang pengadaan barang termasuk indikasi penyimpangan saat pengadaan barang yang terjadi dalam kasus proyek KTP elektronik.
Sidang kasus korupsi KTP elektronik hari ini dijadwalkan akan berlangsung pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Akan hadir sejumlah pejabat dari instansi yang masih berhubungan dengan pengadaan barang proyek KTP elektronik.
Antara lain dari Kementerian Keuangan, Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT, Kementerian Dalam Negeri, dan tiga saksi dari pihak swasta.
KPK baru menetapkan 4 tersangka dalam kasus KTP elektronik yakni Andi Narogong, Irman, Sugiharto, dan juga Miriam S. Haryani.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Victor Pangaribuan di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Ya, good morning Victor. Jadi sejauh ini siapa saja saksi yang akan terlibat dalam persidangan hari ini?
Good morning, Daniar dan Prabu. Betul sekali hari ini Pengadilan Tindak Pidana Korupsi atau Tipikor Jakarta Pusat akan menggelar sidang lanjutan kasus dugaan mega korupsi proyek.
KTP berbasis elektronik begitu. Ini adalah sidang ke-8.
Dan sejauh ini, Daniar Prabu, sudah ada 34 saksi yang sudah dihadirkan dalam persidangan dari 133 saksi yang rencananya akan dihadirkan dalam persidangan oleh jaksa penuntut KPK.
Dan hari ini ada 8 saksi yang akan didengarkan kesaksiannya dalam persidangan begitu dengan agenda khusus atau fokus untuk membahas pengadaan KTP berbasis elektronik ini.
Saya bisa sebutkan satu persatu ada 8 saksi yang akan menjadi saksi dalam persidangan.
Kali ini di antaranya adalah Sambas Mulyana, ini adalah Direktur Anggaran 3 Ditjen Keuangan atau Ditjen Anggaran Kementerian Keuangan.
Kemudian juga ada Meidy Layowari sebagai Asisten Chief Engineer dari Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT yang akan bersaksi atas terdakwa Sugiharto.
Kemudian yang ketiga adalah saksi atas nama Setia Budi Aryanta. Ini adalah Direktur Penanganan dan Permasalahan Hukum Lembaga Pengkajian Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah.
kemudian ada juga sambas mulyana ini adalah direktur penanganan dan penerapan teknologi atau bppt yang akan bersaksi atas terdakwa sugiharto

Kemudian ada tiga pihak swasta yang akan dihadirkan, Daniar dan Prabu, di antaranya adalah Wirawan Tanzil selaku Direktur atau Presiden Direktur dari PT Avidis Krestek Interindo.
Kemudian juga ada Berman Jandri S.
kemudian ada berman janri eshutasoit
Ini sebagai manajer pengembangan bisnis PT Hewlett Packard Indonesia atau HP.
Kemudian juga ada Dedi Priyono, seorang wira swasta home industry jasa electroplating.
Kemudian yang terakhir yang kedelapan adalah saksi dari Kementerian Luar Negeri, yaitu ada Christian Ibrahim selaku staf Pusat Komunikasi Kementerian Luar Negeri.
Belum diketahui memang keterlibatan Christian Ibrahim ini dalam kasus ini.
Namun menurut data yang saya dapatkan bahwa Christian Ibrahim ini bersama dengan Lembaga Sandi Negara.
Pernah membuat atau menyusun suatu makalah yang berjudul Rancang Bangun Sistem Repositori Dokumen Elektronik dengan Menerapkan Digital Signature.
Nah, memang diduga proyek KTP berbasis elektronik ini ide dasarnya didapat dari makalah yang disusun oleh Christian Ibrahim ini.
Namun keterlibatannya nanti akan kita ketahui di persidangan sejauh mana keterangan yang akan diberikan.
Sekedar untuk mereview kasus ini, Prabu Daniar, bahwa hari ini memang agenda sidang untuk membahas pengadaan KTP berbasis elektronik.
Dalam kasus ini begitu.
Karena disinyalir ada beberapa penyimpangan-penyimpangan yang dilakukan selama pelaksanaan pengadaan KTP berbasis elektronik.
Yang pertama adalah tentang spesifikasi teknis langsung penunjukan merek dagang yang sudah ditunjuk langsung oleh terdakwa.
Di mana terdakwa Irman ini mengarahkan terdakwa Sugiharto menggunakan mesin cetak, avis, kemudian perangkat keras dan perangkat lunak dengan menyebutan langsung merek dagang.
Yang tertera dalam pengadaan KTP berbasis elektronik ini.
Dan perangkat keras ini disebutkan bahwa ini produk yang digunakan adalah dari Hewlett Packard atau HP yang nantinya yang ditawarkan oleh Berman Janri Hutasoit yang akan bersaksi hari ini begitu.
Kemudian penyimpangan yang kedua ini diduga memang terjadi markup harga perkiraan sendiri.
Di mana ada penggelembungan harga yang lebih mahal daripada harga aslinya.
Nah, memang konfigurasi penetapan harga ini dilakukan sebagai acuan kerja.
Dan Sugiharto ini sebagai terdakwa menetapkan bahwa harga belangko KTP elektronik per kepingnya Rp18.000 begitu.
Dan acuan ini juga ditandatangani oleh Sugiharto dalam acuan kerja yang disusun oleh FX Gamaria Sabarling yang juga akan dijadikan saksi hari ini.
Kemudian ada konsorsium PNRI yang tidak memenuhi kontrak.
Seperti kita ketahui Daniar Prabu bahwa Konsorsium Percetakan Negara Republik Indonesia ini terdiri dari beberapa perusahaan.
Di antaranya ada Perum PNRI.
Kemudian juga ada PT Sucofindo, ada PT Sandivala Artapura, kemudian juga ada PT Land Industri dan PT Kuarda Solution yang beberapa orang di antaranya sudah diperiksa dalam persidangan sebelumnya.
Nah, menurut kontrak kerjasama, memang konsorsium ini memang dihibahi atau diminta untuk bertanggung jawab terhadap proses pengadaan dan juga distribusi belangko KTP berbasis elektronik.
Di mana harus menyediakan belangko iktp ini sebanyak 172 juta keping secara bertahap.
dimana tahun dua ribu sebelas
Diminta menyediakan 65 juta keping, kemudian pada tahun 2012 105 juta keping belangko.
Namun pada faktanya tidak sesuai dengan kontrak kerjasama.
Konsorsium PNRI ini malah mensubkontrakkan proyek-proyek pengadaan KTP berbasis elektronik ini kepada perusahaan-perusahaan lainnya.
Yang ketiga adalah, yang berikutnya adalah konsorsium ini tidak memenuhi target.
Di mana pada tahun 2013 saja konsorsium PNRI hanya mampu menyediakan 100.
dimana proyek ini memang mengalami kerugian negara atau negara diperlukan
Dan ini terjadi kekurangan 50 juta keping target yang dicapai pada tahun 2000.
Yang terakhir adalah harga iktp yang membengkak.
Bahkan jaksa mencatat bahwa kisaran harga yang dibayarkan kepada konsorsium ini mencapai 4,5 triliun rupiah.
Padahal harga wajar atau harga realnya hanya 2,5 triliun rupiah.
Inilah yang menjadi dasar di mana proyek ini memang mengalami kerugian negara atau negara.
Dirugikan senilai sekitar 2, triliun rupiah.
Begitu Daniar dan Prabu.
Baik, terima kasih Victor Pangaribuan.
Kami nantikan ya laporan Anda soal sidang KTP elektronik yang nanti akan mulai pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Dan untuk Anda pemirsa juga bisa menyaksikan ya bagaimana jalannya sidang KTP elektronik.
Siapa saja yang nanti benar hadir di CNN Indonesia.